Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rekan-rekan wartawan dari seluruh media.
Dan warga bangsa yang kami cintai dan kami hormati.
Telah meninggal dunia.
Ketua Umum PP Muhammadiyah.
Juga dikenal sebagai.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Juga tadi sempat mendampingi.
Buya Syafi'i Ma'arif sekitar setengah jam sebelum.

Kateterisasi jantung.
tokoh musa salam lillahi wa ta'ala

Sudah sulit ya.
Sumbatannya terlalu banyak.

Ring.
Ataupun dilakukan suatu
Kami dari tim medis.
Ke sini sendiri dan melihat sendiri, kita memutuskan untuk dilakukan pengobatan yang optimal.